Ngaco kamu, enggak.
Itu kenapa baju kamu?
Nah, ini juga, Non.
Nah, ini juga, Non.
Akhir-akhir ini kan tanganku udah baikan.
Kenapa aku nggak mikir?
Ternyata masih bisa berfungsi dengan baik.
Gimana kalau aku cari?
Kira-kira mau difoto. Ya, kamu mau acara apa aja.
Sunatan kek, kawinan kek, selamatan apa aja.
Ide yang cemerlang, Non.
Nanti Gustaf bantu.
Gustaf cariin orang-orang sini.
Ya, pasti mau lah.
Yaudah, aku mau bersihin ini dulu.
Mudah-mudahan rezekinya Nonila tambah.
Biar nambah lebih banyak, biar balik lagi kayak dulu.
Tuh, lihat Non.
Baru sebentaran saya udah dapat pelanggan.
Kalau begini terus, lumayan non uangnya.
Buat nambah-nambahin beli susu Lara.
Mereka juga udah bayar kok sama saya uangnya.
Siap, siap. Udah mau difoto nih ya.
Bu, anaknya Bu, itu rambutnya tuh dirapin dulu.
Kenapa sih nggak mau diem? Hah, kenapa? Kenapa? Iya.
Maafin ibu, ibu belum bisa beli susu.
Ya, Papi diem dulu ya.
Si Lara kok nangisnya sampai kedengeran di ujung jalan.
Kenapa nggak mau berhenti ya nangisnya, Gustaf ya?
Gak tahu, Non.
Badannya kok panas banget ya?
Makasih ya.
Kok Lara kejang-kejang, Non?
Dan soleh.
Nggak kerasa udah setahun umurnya Sita ya.
Panggilannya harus Dini.
Sita, kado yang itu tuh yang warna biru itu kado dari Om Satria.
Sita pasti suka sama kado dari Om Satria.
oh dari om satria kan
Dari Om Satria, lihat. Makasih Om Satria nih buat kamu sayang.
Gilingan padi ketabrak bemo.
Makasih Om Satria.
Bang, es krim coklatnya satu dong. Iya, sebentar.
Bang, es krim coklatnya satu ya.
Ya, es krim coklatnya tinggal satu nih.
Ya udah buat saya lah.
Saya kan datang duluan.
Kamu tuh gak tahu etika ya?
Di mana-mana perempuan tuh harus diduluin.
Jangan-jangan jodoh nih.
Aku dijodohin sama orang kayak gitu.
Dijodohin sama cewek bawel kayak lo.
Ya udah, gini aja ya.
Satu es krim, makan berdua.
Biar tambah lengket.
Makasih, Bang, nggak usah.
Lu tuh kenapa sih?
Kayaknya muka lu tuh kayak orang habis diputusin deh.
Jadiin juga belum.
Jangan yang kayak Mas Satria.
Luarnya emang baik.
Tapi dalamnya masih nggak stabil.
Mendingan lu cari cowok itu.
Yang luarnya tuh acak adul, nggak jelas, berandalan.
Tapi dalamnya oke, iya nggak?
Emang ada cowok kayak gitu?
Mas Satria tuh emang aneh.
Jadi kadang dia tuh kayak kasih harapan sama Maya.
Tapi kadang-kadang dia juga suka menjauh.
Ayah nggak ngerti dia maunya dia apa.
Nah, kalau enggak,
Mending lu bikin Mas Satria cemburu deh.
Iya, caranya lu pura-pura pacaran sama orang lain gitu.
Terus kita lihat nanti dia cemburu apa enggak.
Ya kalau lo mau, lo bisa minta tolong sama gue sih.
Tapi ada syaratnya.
Lu nggak boleh terlalu deket sama gue atau beneran suka sama gue.
Ya nanti cewek-cewek yang pada naksir sama gue pada kabur semua.
Ya Allah, ampuni Mirza ya Allah.
Ya nggak mungkin lah Maya suka sama Mirza.
Kenapa Non masih belum diem juga ya?
Oh, nggak mau diem. Kenapa ya?
Terus dari tadi juga nggak mau minum susu.
Biar coba saya gendong.
Cup, cup, cup, cup, cup, cup.
Sing bager ya, sing bager.
Moga jadi anak yang soleha.
Itu namanya baru anaknya Nonila.
Kalau Om Gustaf manggilnya Nonila.
Udah diem, Non.
Salahku apa ya, Gustaf?
Kok malah sedih?
Laranya kan udah diem.
Salahku tuh apa?
Sampai anak sendiri benci sama ibunya.
Dipegang sama
gak mau diem
Sama orang lain.
Kalau diem.
Ya ampun, Non.

Tapi Gustaf tahu kenapa Lara ini nangis.
Karena Lara ini haus kasih sayang ibunya.
Coba kalau Laranya diem, pasti Nonila taruh di kasur.
Terus Nonila diemin.
Itu minta digendong supaya Nonila nyayangin dia.
Setidaknya di mata Lara.
Sama di matanya Gustaf.
Pinter ngomong kan gara-gara ada Lara.
Ya, Naraya.
Alena mau gendong lagi.
Sama ibu nih, tuh.
Kamu lucu banget sih, Lara.
Cantik banget sih, kayak Nonila.
Mukanya nggak ada kembaliannya.
Ibu juga sayang sama Lara, ya.
Sama Gustaf juga sayang.